Seorang pria di Kota Bekasi, Jawa Barat kehilangan uang sebesar 450 juta rupiah.
Setelah mobil yang diparkir di warung makan dipecahkan kacanya oleh perampok.
Uang yang baru diambil dari bank itu diletakkan di dalam jok mobil.
Menurut korban, uang sebesar 450 juta rupiah baru diambilnya dari sebuah bank.
Di wilayah Jalan Ahmad Yani, Kota Bekasi.
Rencananya uang itu untuk digunakan membayar biaya perawatan sang ibu di rumah sakit.
Menurut korban, ia hanya makan sekitar 10 menit.
Namun setelah selesai makan, korban mendapati mobil dalam kondisi pecah kaca di bagian kiri belakang.
Korban menduga dirinya sudah dibuntuti oleh pelaku sejak dari bank.
Kecurian di mobil yang memang setelah kita dari bank, nah itu sempat kita berhenti di rumah makan.
Pada saat kita berhenti rumah makan mau makan, setelah makan kurang lebih 10 menit kita ngecek parkiran, itu sudah dipecahkan kacanya.
Jadinya buat bayar rumah sakit ibu saya.
Iya, bahkan sekarang udah meninggal ibu saya.